Tahun malang melintang di dunia musik Indonesia.
The Rain terkenal dalam urusan lagu pop alternatif bertema patah hati.
Beberapa lagunya seperti Tolong Aku, Dengar Bisiku, Terlatih Patah Hati, dan Gagal Bersembunyi.
Seolah menyuarakan hati anak muda yang gagal dalam percintaan.
Erat. Salah satu single andalannya adalah Berkunjung ke Kotamu. Berbeda dengan lagu-lagu hits The Rain sebelumnya, lagu ini kental dengan nuansa retro musik tahun 60-an. Terpisah oleh keadaan, tak membuat kita menyerah. Tren musik kita ikutin, tapi menurut kita kalau The Rain maksain EDM saat ini, akhirnya hanya akan jadi sekedar ikut-ikutan gitu. Cuma kulit aja.
Album baru The Rain diharapkan bisa membuka jalan kembalinya.
Sesama kolega band asal Yogyakarta lainnya.
Album Jabat Erat sudah dilepas ke pasar musik Indonesia.
Album ini juga merupakan hasil kerjasama antara The Rain dan Fadly Padi.
Serta musik kimia.
Fani Imaniar, Jakarta.